Yang juga menjadi sorotan, saudara, pelaku pembunuhan calon siswa atau Casis Bintara TNI Angkatan Laut.
Iwan Sutrisman Telaumbanua terancam hukuman mati karena melibatkan warga sipil.
Penyidikan keduanya dilakukan terpisah.
Penyidikan dan penahanan terhadap Muhammad Alvin dilakukan di Polres Sawahlunto.
Sementara penyidikan dan penahanan terhadap Serda Adan Aryan Marsal dilakukan di Poma Lantamal 2 Padang.
Keduanya sama-sama terancam dikenakan pasal berlapis.
Sebagai aktor utama dalam kasus pembunuhan terhadap Iwan Sutrisman,
Mantan calon siswa Bintara TNI Angkatan Laut, Serda Adan, terancam dijerat dengan pasal berlapis.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati atau pidana seumur hidup.
Adian Marsal telah melakukan pelanggaran pasal 378 KUHP.
Kemudian 338, 339, dan 340. 338, siap. Siap. Junto pasal 55 KUHP.
Dengan ancaman hukuman mati atau pidana seumur hidup.
Atau selama waktu tertentu paling lama 20 tahun penjara.
Sebelum membunuh Iwan Sutrisman, dua pelaku yakni Serda Adan Aryan Marsal dan seorang warga sipil Muhammad Alvin.
Membawa korban ke kawasan wisata Tambang Danau Biru, Kota Sawahlunto, Sumatera Barat tahun 2022 lalu.
Korban lalu dibunuh di hutan pinus, kemudian jenazahnya dibuang di kawasan tersebut.